ngapain gua kesono

Ayo buruan ke rumah Haji Sulam.
Iya bang, jangan-jangan keluarga Haji Sulam yang laporin abang ke polisi.
Kalau si Haji Sulam yang laporin gua ke polisi, ngapain mesti gua ke sono?
Maaf, maaf kata nih, daripada gua ke rumah si Sulam, mendingan gua ke rumah Haji Muhyiddin.
Udah bang, cepet bang ke rumah Haji Muhyiddin.
Jangan sampai, Bang, abang ketangkep sama polisi.
Ya bang ya.
Masa bodoh deh. Lu mau ke Haji Sulam, mau ke Haji Muhyiddin, mau ke mana aja masa bodoh.
yang penting lu kalo udah ditahan
Ntar kalau ditahan, terus siapa yang ngurusin gue?
lu buruan pergi pergi pergi
bak lu pada luar
Lupa dulu ah. Bang, kalau rasanya nyesek banget dengerin omongan ibu-ibu pengajian tuh, Bang.
HP-nya aja punya Rere.
Keren Rere, Mak. Soalnya suara emak merdu.
Suara Rere kan serak.
Yaelah, Mak, bukan serak, tapi merdu.
Mak, Robi sama Encing udah mau ke rumah sakit nih.
Emak telepon sama lu tuh maksudnya mau ngasih tahu.
Udah nggak usah ke rumah sakit ya.
Mak kenapa sih, Mak?
Lu sama Ancing gak usah ke rumah sakit.
Ini kita udah mau siap-siap nih.
Mantu gue yang cantik, yang cakep.
Udah sembuhan sekarang, jadi udah boleh pulang.
Udah mau pulang? Alhamdulillah.
Udah boleh pulang ya, Rob?
Tapi kepala gue gak enak nih, Rob.
Kebalik sih ini.
Umi manja banget sih.
Abah sakit juga begini.
Air aja minta.
Abah juga yang ngambil.
Bah.
Dia minum aja.
Karena gue lagi sakit, Mahmud.
Iya, kan bisa di dalam.
Hormatin dong yang puasa.
Bawel amat sih. Ngasih tahu. Bawel lo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
yuk untuk bos a patient
Jare. Dia kagak mau gue.
Tahu. Kan kasusnya sama.
Rame sama si Pak.
Haji Sulam itu nabrak orang, iya kan? Gampang.
Kong, ya minta tolong tuh ame.
Haji Muhyiddin ame Haja.
Ini orang hutan yang dikerangkeng.
Bisa keluar dari kandangnya sama dia.
Iya, orang hutannya lo.
Boleh numpang tanya nggak?
Tahu nggak rumahnya Pak Kardun?
Yang baru tinggal di sini.
Baik, kalau gitu terima kasih dulu.
Apa polisi nyari si Kardun ya, Mi?
Kan si Abah si Kardun.
Waduh, gua nggak cesan dulu dah.
Sama Kardun.
Ntar gue yang ditangkap polisi juga nih.
Ini surat panggilan untuk Pak Kardun.
Untuk segera datang ke kantor polisi.
Maksudnya ada apa ya, Pak?
Saya mesti ke kantor polisi.
Pemanggilan Pak Kardun ke kantor kami.
Berkaitan dengan kecelakaan yang menimpa Rawon.
Anak Bapak yang 2 hari yang lalu.
Urusannya kan udah kelar, Pak.
Itu yang nabrak Haji Sulam juga udah keluar dari kantor polisi kan, Pak?
Bapak datang saja kantor kami.
Sesuai dengan surat pemanggilan.
Kalau begitu kami permisi dulu, Pak.
Iya, Pak. Makasih ya, Pak ya. Makasih ya, Pak ya. Bang, gimana dong nih, Bang? Jangan-jangan.
Bang.
kita udah kesal
Ya.
iya bener bang
gak butuh urusan ya
Mati deh gua deh kalau begini.
Udah repot-repot nganterin.
Mpok seneng banget.
Kalau gue sih nggak suka tuh.
Emangnya lu pembantu ya?
Ntar lo kepikiran lagi.
Dia nggak boleh.
Udah bikin senang aja ya. Udah.
Ah, kalau.
Jaminan untuk polisi.
Pastinya sih gitu.
Soalnya dulu keponakan saya nabrak orang kena penjara 2 tahun.
Kenapa Haji Sulam cuma kena semalaman doang ya?
Memang sih yang namanya duit ame kenal bisa aja ngebantu orang lolos dari jeratan kejahatan.
Betul kagak, Pok?
Iya kan, Pok?
Pinter bener ya.
Pulang dari pengajian langsung bergosip.
Puasa apa kagak sih?
Ntar malah Joni yang batal puasanya.
Omongan kayak gini gak usah diladenin.
Ngapain diladenin gitu?
Nggak ngundang pahala.
Ibu-ibu mau ngomong apa aja.
Pokoknya ayah aminin.
Biar ibu-ibu seneng hatinya di bulan puasa.
Ya. Bisa aja, ngeles. Tahu puasa jadi alasan.

Ladenin.
Asal kedesek aja.
Ngeles masuk ke dalam.
Iya tuh, puasa dijadiin alasan.
Padahal yang tahu batalnya puasa kita itu kan cuma Allah.
Iya kan, Po?

ngapain gua ke sana
Keluarga mereka itu tahu kenapa lu sampai dipanggil sama polisi.
Ayo buruan ke rumah Haji Sulam.
Jangan-jangan keluarga Haji Sulam yang laporin abang ke polisi.
Kalau si Haji Sulam yang laporin gua ke polisi, ngapain mesti gua ke sono?
Daripada gua ke rumah si Sulam, mendingan gua ke rumah Haji Muhyiddin.
Ya udah, Bang.
Bang, ke rumah Haji Muhyiddin.
Jangan sampai, Bang, abang ketangkep sama polisi.
yang penting lo kalau udah ditahan
Ntar kalau ditahan, terus siapa yang ngurusin gue?
lo berani pergi pergi pergi
Lupa dulu ah.
Roh rasanya nyesek banget dengerin omongan ibu-ibu pengajian tuh, Bang.
Omongan orang masih aja lu masukin di hati.
Nah, gua aja nih yang kesambet masalah.
Biasa-biasa aja tuh.
Gue gak peduliin.
Ibarat pepatah bilang, anjing menggonggong kafilah cuek.
Sebenarnya apa sih, Bang, yang terjadi sama abang?
Kan abang udah bilang ini cuma kesalahpahaman doang yang digede-gedein.
Roh minta abang jujur.
Sebenarnya abang nabrak anak entu apa enggak sih?
Apa Abang cuma mau nyenengin hati Roh aja, Bang?
Demi Allah, demi Rasulullah.
Abang justru mau nolongin tuh anak.
Akhirnya kena apesnya.
Tujuan baik si Sulam.
Lagi diuji sama Allah.
Tuh dia nyesel apa enggak nolong orang tuh. Tuh dia ujiannya.
Pahala lu makin banyak.
Makin menggunung, Lam.
Umi jadi penasaran nih, Bah.
Kejutan apa yang bakal dikasih si Rahmadi sama buat si Rumana ya?
Kejutannya buah-buahan kali Mi.
Ya, kalau cuma buah-buahan begitu sih di pasar juga banyak.
Itu namanya kejutan abal-abal.
Oh, jadi ini kejutannya.
Dah, kirain sih kejutannya emas sampai berlian begitu.
Rum kan katanya demen makan es buah.
Jadi ini bisa buat bikin es buah.
Bakal buka puasa bersama nanti.
Ah, Umi kagak puasa.
Gak ada deh buka puasa bersama.
Abah pamit ya, Bah.
Taruh di mana, Rum?
Depan gua.
Makasih buat apa?
Untuk semua kebaikan kamu sama keluarga aku.
Makasih juga udah diterima dengan baik di keluarga kamu.
Semoga mpok cepet sembuh ya.
Rere pamit dulu ya.
Lo gak buka puasa di sini aja, Re?
Insya Allah lain waktu ya.
Yaudah hati-hati ya.